Menjadi seorang calon pasukan pengibar bendera pusaka atau Capaska berarti harus siap dengan latihan yang sangat berat, bahkan ala militer ya.
Nah, fisik yang prima dan juga kuat dibutuhkan oleh Capaska untuk dapat menjalani latihan di lapangan.
Kebutuhan nutrisi tentu saja ini jadi salah satu perhatian untuk Capaska dan berikut liputan dari tim CNN Indonesia.
Masuk. Masuk. Masuk.
Waktu makan menjadi salah satu agenda calon pengibar bendera pusaka nasional 2019 yang tidak boleh terlambat.
Dengan porsi latihan yang berat di lapangan, Capaska dituntut untuk dapat menjaga kesehatan dan kondisi fisik yang prima.
Nutrisi yang diterima Capaska juga tidak boleh sembarangan.
Makanan pedas dan bersantan pantang dikonsumsi putra putri ini.
Makanan pun diberikan hampir 6 kali.
Tiga kali makan besar dan dua hingga tiga kali makanan selingan.
Jasmadi sudah 17 tahun dipercayakan untuk menyediakan makanan sehari-hari bagi Capaska, pelatih, dan calon komandan pasukan.
Dibantu 15 karyawannya sejak pukul.
3 pagi, makanan pun sudah mulai disiapkan.
Pemenuhan gizi dan konsumsi asupan Capaska meliputi unsur karbohidrat dan protein sebagai sumber tenaga.
Susunan proteinnya pun dibuat dua kali lipat, yaitu protein hewani dan nabati dalam satu kali makan.
Pengecekan makanan dilakukan oleh tim kesehatan dan para pelatih sebelum dikonsumsi oleh Capaska.
Makanan selingan pun tidak luput dari perhatian.
Selain sebagai tambahan tenaga, di waktu inilah Capaska kembali memenuhi kebutuhan cairannya.
Di masa pendidikan dan latihan ini, Capaska menyesuaikan tata cara makan yang berlaku serta wajib menghabiskan makanan yang sudah disediakan.
Ada yang nggak cocok, seperti daging sapi.
Gitu. Ngakalinnya gimana biar harus tetap dimakan? Ntar dimarahin. Ya.
Aku mikir aja, ini masakan mama, makan aja, makan, makan.
Terus jadi habis.
Selalu gitu kalau misalnya ada makanan yang nggak suka dimakan, pasti pikir ini makanan mama, ini makanan mama.
Wah, enak makanan mama.
Cocok sih, cuman terlalu banyak sehingga membuat saya sedikit buncit.
Berusaha sedikit mencit ya.
Mau tidak mau, Capaska harus selera dengan makanan yang disediakan.
Tertib aturan dan meninggalkan kenyamanan yang biasa dirasakan di rumah pun dilakukan sebagai persiapan mengawal sang saka.
terutama untuk membuat makanan yang disediakan